Jumlah kasus positif COVID-19 di Indonesia terus bertambah setiap harinya.
Untuk meredam penyebaran COVID-19, aturan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM berskala mikro diterapkan di sejumlah daerah.
Sementara program vaksinasi sudah mulai berjalan.
Yang berkenan hadir, para pejabat eselon 1 dan 2 dari kementerian lembaga, dari Kemenkes, Kemendes, Kemendagri, dan juga Kementerian Pada Minggu 14 Februari lalu, Ketua Satgas Penanganan COVID-19 Doni Monardo menargetkan Indonesia bebas dari virus COVID-19 pada hari kemerdekaan 17 Agustus nanti.
Doni menyampaikan target tersebut setelah adanya penurunan kasus aktif dalam kurun waktu satu minggu dan meminta keterlibatan semua pihak untuk menekan penyebaran virus.
Mudah-mudahan dengan inovasi dan kerja keras yang tiada henti, kita semua bisa semakin mampu menekan kasus ini.
Target kita adalah pada perayaan 17 Agustus yang akan datang, maka kita betul-betul harus bebas dari COVID.
Artinya, COVID betul-betul dalam posisi yang dapat dikendalikan.
Namun, sejumlah pihak, termasuk dari Ketua Satgas COVID-19 Ikatan Dokter Indonesia, Zubairi Djoerban,
Menilai realisasi dari target bebas COVID-19 pada hari kemerdekaan nanti tidaklah mudah dan membutuhkan waktu lama.
Dalam cuitannya, Zubairi membandingkan dengan penyakit cacar yang butuh 200 tahun untuk dibasmi.
Namun ia menilai bila yang dimaksud adalah kasus.
COVID-19 terkendali pada hari kemerdekaan masih memungkinkan.
Saat ini, aturan pembatasan aktivitas warga dan program vaksinasi yang menargetkan 181 juta lebih warga menjadi langkah pemerintah untuk melawan pandemi COVID-19.
Per 18 Februari 2021, kasus positif di Indonesia telah mencapai lebih dari 1,2 juta kasus.
Satu 47.000 kasus kesembuhan.
Dan lebih dari 33.000.